Is clear is that even if you have had the vaccine.
Ternyata dia tidak mendapatkan kemenangan yang sempurna juga.
Nah, dengan informasi seperti itu, kami berharap itu bisa mendorong policy-policy yang akan dibikin ke depan.